Kita beralih ke informasi selanjutnya, ini ada berita duka dari dunia hiburan.
Tepatnya ada pelawak senior yang juga salah satu personil Srimulat, Eko DJ.
Meninggal dunia Senin malam di kediamannya di Jakarta Timur.
Ya, almarhum yang meninggal karena sakit ini rencananya akan dimakamkan.
Di Taman Pemakaman Umum Malaka, Duren Sawit, Selasa siang.
Almarhum yang bernama asli Eko Kuswoyo ini menghembuskan nafas terakhirnya.
Pada pukul 11 malam di rumahnya di perumahan Kafling DKI Duren Sawit.
Almarhum meninggal akibat penyakit ginjal.
Rekan-rekan artis belum terlihat datang ke rumah duka.
Namun sejumlah kerabat di lingkungan rumah almarhum terus berdatangan.
Hingga menjelang dini hari untuk mengucapkan bela sungkawa.
Almarhum yang wafat pada usia 65 tahun ini telah memberi kontribusi besar.
Bagi dunia hiburan melalui kiprahnya di Srimulat atau peran dalam penampilan komedi lainnya.
Almarhum meninggalkan seorang istri dan dua orang anak.
Di mata warga sekitar rumah, almarhum dikenal sebagai sosok yang baik dan ramah.
Nggak tahu punya siapa ini.

Kami sudah rupanya sudah putus asa.
Ya 3 kali nggak cuci darah, sampai minum obat pun nggak mau.
Sakitnya sudah lama ya, sudah tahunan ya.
Kalau orangnya baik, orangnya supel gitu ya.
Dengan familiar itu, dengan tetangga-tetangga itu super.
almarhum dikenal sebagai sosok yang baik
Hingga Selasa pagi sejumlah kerabat dan
Rekan sesama artis terus berdatangan ke rumah duka. Keluarga dan kerabat Eko DJ mengaku kehilangan sosok humoris yang santun dalam melakukan pekerjaan.
Oh, beliau pelawak yang santun, pelawak yang santun, familiar, dan ramah ya.
Dengan juniornya, dengan para pelawak-pelawak lain, kerabat, bahkan beliau itu punya sifat apa ya, orangnya selalu say hello.
Dengan siapa pun say hello, yang kenal maupun nggak kenal dia selalu say hello.